Saudara, informasi berikutnya calon wakil presiden yang juga wali kota Solo, Jawa Tengah, Gibran Rakabuming Raka mengatakan jika sampai sekarang belum ada pembicaraan soal Presiden Jokowi yang diusulkan untuk memimpin koalisi.
Menurut Gibran, semua masih menunggu karena belum ada keputusan resmi terkait hasil pemilu dari KPU.
Sementara sejumlah langkah hukum dari paslon lain tengah disiapkan.
Gibran meminta agar soal itu ditanyakan ke yang mengusulkan.
Sebelumnya PSI mengusulkan Presiden Joko Widodo untuk memimpin koalisi.
Menurut PSI, koalisi butuh sosok yang bisa diterima semua parpol pendukung untuk memimpin.
Politisi PSI Ade Armando menyatakan Jokowi dinilai pantas memimpin koalisi.
Karena pengalamannya memimpin Indonesia 10 tahun ini.
Ya tentu saja semua koalisi apa pun namanya itu harus ada yang mengkoordinasinya kan, yang memimpinnya ya.
Tidak percaya dengan partai-partai atau tidak percaya mungkin dengan Pak Ketua Ketua Umum Partai.
Atau dengan Pak Prabowo bisa memimpin?
Bukan yang nggak percaya, cuman sekarang kita bayangkan ya masing masing partai punya ketua.
Nah, sekarang maukah bersediakah masing masing partai?
Itu dipimpin oleh ketua partai, ketua dari partai yang lain.
Yang paling bijaksana adalah menentukan ada seorang old wise man gitulah kira-kira begitu ya.
Yang bernama Pak Jokowi yang selama ini, selama 10 tahun terakhir memang sudah diterima oleh partai partai yang ada untuk memimpin Indonesia.